Ya lebih menarik juga ada ayam, patty ayam lagi.
Bahkan tahun 2022 mencapai 22 juta kendaraan yang lalu lalang di Jakarta.
Jadi total ada 69 pegawai tidak clear.
Memang kayaknya sih lagi kabut asap juga sih pengaruhnya.
Yang penting disparitasnya adalah 1.500 begitu.
Dan melakukan upaya-upaya perbaikan penanganan antisipasi banjir ya.
Selain tingkat elastisitasnya lebih tinggi dibanding bambu jenis lain, bambu apus juga memiliki struktur yang kuat dan kokoh. Bentar. Bambu, bambu.
Lebih lanjut. Bermodalkan nekat, Eti kemudian menampung semua kopi milik anggota koperasi.
Lebih lanjut meliputi profil jabatannya, sumber perolehan harta kekayaannya.
Itu salah satu manfaat dari digitalisasi karena kami merekam seluruh transaksi subsidi pupuk.
Karena memang sebanyak.
Nah, ya teman-teman semua di sini, karena hari ini sekarang saya lagi ada waktu kosong.
Artinya sekitar beberapa puluh atau 100-200 meter sebelum traffic light itu sudah ada yang namanya traffic calm.
Sangat baik, sangat ramah, dan humble begitu karena dia mau berteman dengan saya gitu yang orang sipil, sedangkan dia adalah seorang perwira begitu.
Dengan evaluasi setiap semesternya.
Yang ada di sumsum tulangnya.
Di tahun 2022, Kopi Wanoja mencoba peruntungan membuka keran ekspor ke beberapa negara.
Tapi ada yang menarik perhatian saya nih.
Di situ kalau mereka juga tidak bisa ngolah dan belum punya pasar. Ya, dan mereka berkesimpulan.
Tentu di sini ada kalkulasi politik yang telah diperhitungkan ya.
Walaupun ini dalam fase latihan, tapi mereka menganggapnya bahwa.
Terus populer kan di Indonesia.
Salah satu anggotanya adalah Ismail Aso, dan saya menghubungi dia untuk tahu lebih banyak tentang bagaimana daerah ini.
Nah, terus dari itu aku diajak ke coffee shop nyobain.
Direktur Pemasaran Pak Ahmad Bambang.